Mama gak salah, ya.
Kalau begitu gue sama Michi balik aja ya. Kan aku belum bisa istirahat, Tante. Istirahat, Tante ya. Jaga kesehatan.
Pa? Papa kenapa? Kok kayaknya lagi seneng banget, makannya aja lahap sekali.
Tadi Andin telepon, bilang sama papa kalau dia sudah mencabut gugatan cerainya.
Wah, alhamdulillah, syukur kalau gitu ya, Pak. Ya. Oh iya, aku ingat waktu itu kamu bilang.
Sebenarnya Papa udah gak mau bahas soal ini, Ma. Tapi ya.
Kamu harus tahu sih, karena papa nggak suka sekali menyimpan rahasia di keluarga.
jadi waktu persedangan kasus andin
Jadi waktu persidangan kasus Andin.
Ternyata Al membayar saksi.
Untuk memberikan kesaksian palsu.
Untuk bisa memberatkan Andin.
Tapi ya udahlah.
Andin sudah bisa memaafkan Al.
Kita juga harus berusaha.
Untuk bisa memaafkan Al.
Ma, aku minta.
Kamu jangan kasih tahu Elsa soal masalah ini ya.
Dan akhirnya Nino lagi-lagi ikut campur.
Dalam urusan rumah tangganya Andi dan Al.
Andin sudah memaafkan Al ya.
Teddy bear aku namanya.
Sekarang Oma ada di mana sayang?
Mama juga pengen lihat.
Gue ke kamar mama dulu ya.
Mama mau bikin dinner.
Tapi gak jadi.
Malah suasana hati mama berantakan.
Dan.
Karena dia sudah nyakitin kamu.
Sesedih dan sehancur apa mama kalau sampai tahu Andin adalah terpidana kasus Roy.
Udah deh, Ma.
Mama gak perlu minta maaf.
Gak ada yang perlu harus dimaafin.
Sekarang mama istirahat ya.
Oma tidur ya.
Aku temanin ya, Oma.
Kok belum datang juga?
Itu dia.
Nino, alhamdulillah kamu udah pulang.
Udah, sekarang kamu istirahat ya di kamar.
Operasi kan?
Sa, Mama mau bikinin minum Nino dulu ya.
Aduh, mau apa lagi sih?
Gak mungkin juga kan gue angkat sekarang.
Iya.
Sekali lagi makasih ya, Pak.
Ini untuk terakhir.
Jangan pernah kamu campur lagi.
Urusan Andin ya.
Lebih memperhatikan Elsa ya.
Kalau sampai Elsa minta bantuan.
Berarti komunikasi kalian buruk.
Minta bantuan apa, Pak?
Aduh, aku keceplosan.
Padahal tadi Karina bilang kan ini rahasia.
Nino nggak boleh tahu.
Kalau Elsa pinjam uang.
Tapi sebenarnya ini kan tidak sehat.
Buat rumah tangga mereka.
Kamu bicara saja sama Elsa ya.
Komunikasi kalian itu baik.